Kita akan kembali menyimak seperti apa keunikan dan kekhasan di tiga pulau terbesar lainnya.
Kita akan kembali bersama Tiffany Raitama.
Kita jalan-jalan ke wilayah timur Indonesia, tepatnya Papua.
Yang merupakan pulau terbesar kedua di dunia.
Dengan luas mencapai lebih dari 785.000 km persegi.
Nah, ngomong-ngomong soal destinasi wisata yang ada di Pulau Papua.
Yang juga memiliki 270 suku asli ini.
Apa yang terbesit atau terlintas mungkin di benak pikiran Anda?
Mungkin juga sama dengan apa yang ada di pikiran saya.
Iya, adalah Raja Ampat.
Meskipun terkenal sebagai salah satu destinasi wisata bahari yang terindah di Papua.
Tapi Papua tidak hanya memiliki Raja Ampat semata.
Karena masih banyak destinasi wisata yang tidak kalah cantik.
Dan juga menarik tentunya di Papua yang harus Anda kunjungi.
Sebut saja adalah Danau Sentani misalnya.
Yang terletak 50 km dari pusat kota Jayapura.
Kemudian ada juga, ini dia, Lembah Baliem.
Di mana setiap bulan Agustus.
Pemerintah daerah akan mengadakan Festival Lembah Baliem.
Sebagai cara untuk menyatukan berbagai suku yang ada di Papua.
Nah, tempat-tempat wisata yang berada di Papua ini pun tentunya punya kontribusi yang besar.
Terhadap perekonomian daerah Papua.
Kini Papua bukan lagi sebagai daerah tertinggal.
Apalagi setelah pemerintah daerah setempat meningkatkan keamanan di wilayahnya.
Dan memberikan jaminan rasa aman kepada para wisatawan yang datang ke Papua.
Sekarang saya berada di Pulau Sulawesi.
Di sini juga menawarkan atau Pulau Sulawesi menawarkan banyak sekali spot atau wisata-wisata yang unik.
Berupa misalnya berupa sumur, nah kurang lebih seperti ini.
Saya harus duduk mungkin ya biar lebih dekat gitu dengan sumurnya.
Ini sumur yang ada di sini ini bukan sembarang sumur.
Sumur yang berada di Kabupaten Donggala ini.
Memiliki diameter 10 meter, kemudian kedalaman kurang lebih 7 meter.
Bahkan air dari sumur ini konon katanya bisa menyembuhkan.
Banyak penyakit, khususnya Anda mungkin yang punya kulit atau penyakit kulit gitu ya, seperti gatal-gatal.
Air dari sumur ini konon bisa menyembuhkan. Kurang lebih seperti itu.
Lalu ada Pulau Borneo yang merupakan keseluruhan dari Pulau Kalimantan.
Borneo merupakan salah satu pulau terbesar di dunia.
Bahkan dinobatkan sebagai pulau terbesar nomor 3 di dunia.
Luas lebih dari 740.000 km persegi.
Berbagi wilayah dengan dua negara tetangga, yaitu ada Malaysia dan juga Brunei Darussalam.
Hutan tropis milik keseluruhan Kalimantan.
Borneo merupakan salah satu hutan hujan tropis tertua yang ada di dunia.
Indonesia memiliki keragaman budaya yang turut serta didukung oleh wilayah negara kesatuan.
Keragaman merupakan suatu kondisi pada kehidupan masyarakat.
Perbedaan seperti itu ada pada suku bangsa, ras, dan budaya.
Keberagaman yang ada di Indonesia adalah kekayaan dan keindahan.
Anda, saya, serta pemerintah harus dapat mendorong keberagaman tersebut menjadi satu kekuatan untuk mewujudkan.
Persatuan dan kesatuan nasional menuju Indonesia yang lebih baik.
Meskipun penuh dengan keberagaman budaya,
Toh Indonesia tetap satu.
Bhinneka Tunggal Ika. Meskipun berbeda-beda, namun tetap satu jua.